Ketua Asosiasi Pengusaha Indonesia Apindo menolak kebijakan pemerintah terkait iuran tabungan perumahan rakyat atau TAPERA sebesar
Ia menyebut Apindo tegas menolak program tersebut sejak Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2016 tentang Perumahan Rakyat diberlakukan.
Kebijakan pemerintah terkait Tapera dinilai memberatkan beban iuran baik dari sisi pelaku usaha dan pekerja atau buruh.
Bahkan Apindo menolak tegas sejak program pertama muncul tahun 2016.
Dikutip dari Kompas.com, Ketua Asosiasi Pengusaha Indonesia Shinta W. Kamdani menyatakan, bahkan sejak munculnya Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2016 tentang Tabungan Perumahan Rakyat,
Apindo dengan tegas telah menolak diberlakukannya undang-undang tersebut.